Otoritas Jasa Keuangan OJK menjamin restrukturisasi yang terjadi dalam tubuh perusahaan Bumi Putra tidak mengganggu kinerja perusahaan.
Pada laman cnnindonesia.com, Ketua Dewan Komisioner OJK Mulyaman Hadad mengungkapkan.
Hingga saat ini operasional Bumi Putra masih berjalan dengan baik.
Restrukturisasi yang terjadi di dalam tubuh perusahaan asuransi tertua di Indonesia ini diakibatkan kesalahan pengelolaan investasi.
Sehingga menyebabkan utang semakin meningkat.
Mulyaman menambahkan nilai utang 30 triliun rupiah yang melampaui besaran aset akibat kerugian yang berlangsung selama berpuluh-puluh tahun.
Sebagai lembaga pengawas, OJK akan terus menjaga kepentingan pemegang polis selama proses penyelesaian restrukturisasi.